Masyarakat diminta untuk tidak membeli masker medis di tengah pandemi COVID-19.
Karena masker tersebut diprioritaskan untuk pasien dan tenaga medis.
Masyarakat cukup menggunakan masker kain 3 lapis yang bisa dibuat di rumah saat berada di tempat umum.
Dalam konferensi pers di kantor BNPB Minggu siang,
Pakar gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito menjelaskan,
Ada tiga jenis masker yang dapat mencegah penularan.
Yakni masker kain 3 lapis, masker bedah, dan masker N95.
Masker kain tiga lapis digunakan oleh masyarakat.
Sedangkan tenaga kesehatan yang kontak dengan pasien harus memakai masker bedah.
Dan alat pelindung diri atau APD atau masker N95.
Wiku juga mengingatkan masyarakat untuk tidak menggunakan bilik disinfektan.
Sebagai sterilisasi tubuh manusia dan justru memperbanyak tempat cuci tangan.
Yang dapat diakses di area umum seperti area transportasi umum ataupun di supermarket.
Cara pembuatan dan model masker kain dapat disesuaikan dengan wajah.
Pastikan tangan yang digunakan bersih dan harus menutupi hidung hingga dagu.
Serta tidak longgar.
Masyarakat dapat membuat masker dari kain bersih dengan cara dijahit secara manual.
Atau menggunakan mesin.
masker kain bersih
Masker kain sebaiknya diganti, dicuci dengan sabun secara rutin.
Ini adalah masker kainnya yang harus diganti apabila mulai basah dan dicuci secara rutin.
Jadi mungkin kita bisa memiliki beberapa masker kain.